Informasi pertama, Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Membenarkan tersangka kasus dugaan suap komisioner KPU Harun Masiku.
Sudah berada di Indonesia sejak tanggal 7 Januari 2020.
Inilah detik-detik kepulangan Harun Masiku, tersangka kasus suap komisioner KPU Wahyu Setiawan.
Saat tiba di Bandara Soekarno-Hatta setelah turun dari pesawat.
Kepala Humas Direktorat Jenderal Imigrasi Kementerian Hukum dan HAM.
Menjelaskan dari catatan perlintasan, Harun Masiku sebelumnya sempat pergi ke Singapura.
Tanggal 6 Januari menggunakan maskapai Garuda Indonesia.
Pada tanggal 7 Januari, Harun dinyatakan sudah kembali ke Indonesia.
Menggunakan maskapai Batik Air mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Pihak imigrasi baru membeberkan kepulangan Harun Masiku.
Karena terdapat keterlambatan pengumpulan data perlintasan dari Bandara Soekarno-Hatta.
Harun Masiku saat ini sudah dicekal oleh imigrasi untuk bepergian ke luar negeri.
Terkait dengan hal delay system bahwa.
Seyogianya fasilitas CIQ ya itu disediakan oleh penyedia atau pengelola bandara ya, di pengelola bandara.
Namun karena alasan teknis dan juga Terminal 2 itu diproyeksikan menjadi low cost carrier.
Sehingga kami dengan perangkat yang ada.
Kami berusaha untuk melengkapi kekurangan-kekurangan.
Dan juga pada saat ini kami juga sedang melakukan restrukturisasi SIMKIM.
Yang masih terus berproses.
Nah, ini apakah ada kaitannya atau tidak terhadap itu?
Karena memang adanya restrukturisasi SIMKIM ini kan berimbas adanya pemindahan data.
Dan update-update sistem secara teknis kesisteman.
Saya juga kurang memahami.
Namun dengan adanya kegiatan itu.
Nah, ini yang masih dalam proses-proses atau langkah-langkah yang ada dalam pendalaman itu.